Ke informasi lain, Indonesia kini tengah fokus mengatasi sejumlah hambatan usaha dengan negara-negara Eropa.
Upaya itu dilakukan usai polemik pelarangan penggunaan minyak kelapa sawit asal Indonesia oleh Parlemen Uni Eropa yang ditunda beberapa waktu lalu.
Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM Thomas Lembong mengatakan polemik terkait pelarangan tersebut sebenarnya sudah selesai sehingga tak perlu dikhawatirkan lagi.
Apalagi banyak peluang lain yang bisa digarap.
Misalnya bidang dirgantara, perkereta apian hingga permesinan.
Lembong mengatakan hambatan itu di antaranya kebijakan yang tidak kondusif untuk investor asing.
Selain itu, birokrasi yang berbelit disertai peraturan-peraturan yang irasional dinilai membuat kerjasama bisnis antara Indonesia dan negara-negara Eropa menjadi terhambat.
Sebetulnya soal sawit dengan Uni Eropa kan sudah tuntas.
Barusan ini Parlemen Uni Eropa sudah
Memutuskan akan tidak diskriminatif terhadap minyak sawit Indonesia ataupun negara mana pun juga.
Jadi ya, jangan sampai kita kejebak di isu itu melulu.
Sementara sebenarnya banyak peluang lain yang lebih besar, lebih penting lagi, ya kan, yang perlu kita garap.
Kita tadi lebih banyak bicara peluang dan perkembangan positif, tapi tentunya ini juga masih banyak.